Afifah buat ngebantuin Salma bohong. Jadi Salma minta tolong banget sama Mama, tolong jangan salahin mereka karena.
Emang ini bukan salahnya mereka. Terserah kamu lah mau ngomong apa ya. Yang pasti sekarang Mama teh cuma percaya sama Bima. Bim, tolong bantuin Tante ya. Jagain si Salma. Nggak cuma di sekolah.
Di mana pun dia berada.
Ngurus anak gadis satu doang.
Sekarang kamu pergi.
Jangan pernah ya.
Ganggu Salma lagi.
Gak bakal ngecewain tante kok.
Kalau gitu kita berdua pamit ya, Tante.
Kita pulang dulu ya, Tante.
Bima duluan ya.
gimana kalau posisi papa t ada di posisi mama sekarang

Makasih ya, Mbak.
Terus tadi lo sama Dimas gimana?
Gue hargain usahanya dia sih, Ev.
Gue hargain kok dia perhatian.
Cuma gue ngerasa ya gak ada artinya.
Karena gue tetap cinta sama Nathan.
Ya, kasihan juga ya Dimas.
Kok lo jadi belain Dimas sih?
Oh my God, lo gak perhatiin gue cerita dari tadi ya?
Aduh, maaf banget ya, Beb.
Abis dari tadi tuh lo kan ngechatin gue terus.
Ya ampun, Mon.
Lo tuh harusnya bersyukur.
At least lo jangan nyuekin kita gini juga dong.
Mona, sahabat itu jauh lebih penting daripada pacar.
Ngerti gak sih?
Lo gak boleh chatan sama gue.
Yaudah, makan yuk.
Gue gak enak deh sama nyokapnya Salma.
Sama, gue juga gak enak.
Dia diomelin banget ya. Iya.
Pasti diomelin sama mamanya.
Nyokapnya kecewa banget sama lo.
Puas lo udah ngeliat Salma digituin sama nyokapnya sendiri?
Dan gara-gara lo juga kita berdua jadi kena imbasnya.
Ya udahlah.
Cek, lu apa-apaan sih?
Dari semua orang.
Gua gak nyangka lo bakal ngelakuin hal serendah ini.
Nggak cukup bokapnya lu komporin.
Gue gak mau Nathan bawa pengaruh buruk buat Salma.
Gue ngelakuin ini semua karena gue gak mau Salma kenapa-napa.
Gak mau Salma kenapa-napa.
Gue rasa lo lakuin ini cuma buat harga diri lo sendiri.
Mulai sekarang ya.
Mama teh udah gak percaya lagi sama kamu.
Mau kamu beralasan mau pergi sama Afifah, Rahma.
Gak ada yang Mama percaya.
Mama teh trauma ya dibohongin sama kamu.
Ini semua salahnya Salma.
Salma yang udah nyuruh Rahma sama Afifah buat ngebantuin Salma bohong.
Jadi Salma minta tolong banget sama mama.
Tolong jangan salahin mereka karena emang ini bukan salahnya mereka.
Terserah kamu lah mau ngomong apa ya.
Yang pasti sekarang Mama teh cuma percaya sama Bima.
Jagain si Salma.
Gak cuma di sekolah.
Di mana pun dia berada.
Ngurus anak gadis satu doang.
Lo tuh bikin masalah aja sih.
Jedno.
Pasti ada apa-apanya nih.
Bener gak tebakan gue?
Lebih tepatnya nyokapnya Salma.
Waduh, ini mah makin kusut.
Gara-gara gue ketahuan ngajakin dia keluar tadi.

Dengar nasihat gue ya.
Kayaknya perjuangan lu buat dapetin Salma susah banget sih.
Eh, tadi gengnya Tora ngikutin gue sama Salma.
Tapi gue berhasil lolos.
Menurut gue, mereka masih penasaran banget sama lo.
Jadi kita harus ngelakuin apa dong?
Lu tahu sendiri kan gimana nekatnya mereka.
Cuma ada satu cara.
Buat bikin mereka berhenti mengganggu keselamatannya Salma.
Aku yakin Mas Ardi ngumpetin sesuatu dari aku.
Dia gak biasanya bersikap seperti ini.
Kamu lihat handphone aku?
soalnya untuk paling penting
Baru ini.